Pemilu 2024 akan diikuti oleh 8,58 juta petugas TPS dengan honor yang juga meningkat mencapai 1,5 juta rupiah per orang. Kenapa terjadi peningkatan biaya yang cukup besar ya? Karena memang ini ada pembiayaan yang cukup besar untuk badan ad hoc. Total badan ad hoc yang akan kita libatkan dalam penyelenggaraan pemilu serentak 2024 itu sebanyak 8,58 juta. 8,58 juta itu dengan alokasi anggaran 34,44 triliun. Kejadian yang terjadi di tahun 2019 yang lalu itu harus menjadi perhatian kami karena kami menilai ada beban kerja yang cukup berat ya, yang mungkin berat sekali ya. Oleh karena itu kami ingin mengapresiasi kinerja badan ad hoc dengan peningkatan honorarium yang akan mereka terima. Tak hanya soal penambahan honorarium badan ad hoc.
Pemilu. Jumlah pemilih yang naik dari 192 juta menjadi 200 juta, lalu kebutuhan alat pelindung diri terkait.
Pandemi hingga pembangunan infrastruktur KPU juga berimbas pada besarnya anggaran KPU. Rapat koordinasi dalam forum tripartit di tengah reses lalu memunculkan.
Kesepakatan soal anggaran. Wakil Ketua Komisi 2 DPR Syamsurizal menyatakan bahwa seluruh fraksi di Komisi 2 DPR, KPU, serta Kemendagri memiliki prinsip yang sama untuk meningkatkan
Pembiayaan badan ad hoc untuk memberikan apresiasi atas tugas berat yang harus dijalankan dalam pemilu serentak 2024. Kita pada acara Considering tempo hari, kita mensepakati untuk petugas-petugas ad hoc itu karena kerjanya cukup berat, kita sepakati untuk meningkatkan sebanyak 3 kali lipat dari biasanya, dari penyelenggaraan pemilu sebelumnya. Mantan Komisioner KPU Hadar Nafis Gumay yang kini mendirikan lembaga pengawas pemilu Network for Democracy and
Upaya penghematan anggaran pemilu sebenarnya masih bisa dilakukan pada pos lain, seperti pembiayaan.
Kampanye bagi calon legislatif dan penyederhanaan surat suara. Namun ia mengapresiasi langkah KPU yang menetapkan bahwa anggaran bagi petugas TPS tak boleh diganggu gugat. Tentu, kalau kita mau
Upayakan maksimal lagi, penghematan itu masih bisa dilakukan di item-item atau hal-hal yang tadi sudah kita bicarakan atau saya coba angkat, saya coba contohkan gitu. Tapi catatannya jangan kurangi pada honor penyelenggara ad hoc itu, karena itu penting sekali. Negara perlu lebih menghargai mereka yang punya tugas berat ini. Meski digadang akan
Pemilu termahal sepanjang sejarah, peningkatan honorarium.
Pemilu ini dinilai menjadi bentuk komitmen negara untuk menyelenggarakan.
Pemilu yang efektif dan efisien. Apalagi mengingat pentingnya peran petugas TPS dalam menjaga pemilu yang bersih, jujur, dan adil. Ausirion Dholu, Robin Kitt, Jakarta.